Setelah menghilang imbas dari mogoknya sejumlah produsen tahu dan tempe.
Akibat kenaikan harga bahan baku kedelai selama 3 hari.
Mulai dari Senin 21 Februari hingga Rabu 23 Februari 2022.
Pada Kamis pagi ini, tahu dan tempe kembali tersedia di pasaran.
Dan pantauan tim CNN Indonesia di pasar tradisional Tebet Timur.
Stok tempe dan tahu langsung ludes diburu konsumen hanya dalam 3 jam penjualan.
Stok aneka tahu dan tempe kembali terlihat di pasar tradisional Tebet Timur setelah sempat kosong selama 3 hari penuh.
Menurut penjual, tahu dan tempe langsung diburu konsumen dan cepat habis.
Meskipun terdapat kenaikan harga untuk tahu dan penyusutan ukuran untuk tempe.
Harga tahu naik bervariasi antara Rp1.000 hingga Rp2.000 per kantongnya.
Sementara untuk tempe disebut penjual harganya tidak berubah di kisaran Rp5.000 per papan.
Namun ukurannya yang disebut mengecil.
harga tahu dan tempe di jawa barat mencapai rp satu hingga rp tiga per papan
Harga kedelai naik sejak awal tahun 2022 dari sebelumnya Rp9.700 menjadi Rp11.300.
Hal ini membuat produsen tahu dan tempe di Jawa Barat mogok produksi selama 3 hari.
Dari mulai Senin hingga Rabu kemarin.
Di hari pertama produksi tahu dan tempe setelah
Para produsen tahu dan tempe mogok produksi selama 3 hari.
Para pedagang tahu dan tempe mengaku kesulitan mendapatkan tahu dan tempe.
Karena diberikan batas pembelian oleh produsen tahu dan tempe.
Hal ini pun membuat keuntungan para penjual tahu dan tempe menurun.
Dan pedagang tempe dan tahu di pasar tradisional kembali berjualan.
Setelah produsen tahu tempe mogok berproduksi selama 3 hari.
Kita pantau bagaimana.
Situasi hari ini sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Nabila Putri di Jakarta dan Mita Handayani di Bandung, Jawa Barat.
Kita ke Jakarta terlebih dahulu.
Kita tahu beberapa hari kemarin sempat mogok, hilang dari pasaran begitu ya.
Untuk tahu dan tempe karena produsennya juga tidak mendapatkan bahan baku karena harga yang mahal.
Hari ini kita ingin mendapatkan bagaimana situasi di tempat Anda.
Apakah tahu dan tempe yang kemarin langka sudah ada lagi?
Ya, selamat siang, Ferdi.
Dari tempat saya melaporkan, tepatnya dari Pasar Tradisional Tebet Timur.
Hari ini tahu dan juga tempe sudah kembali ditemukan dan juga sudah kembali dijual di pasaran.
Dan di hari pertama kembalinya tahu dan juga tempe setelah selama 3 hari penuh kemarin.
Mulai dari Senin 21 Februari hingga Rabu 23 Februari sempat kosong.
Hari ini stok tahu dan juga tempe langsung ludes.
Hanya dalam 3 jam penjualan kalau dari tempat saya melaporkan di pasar tradisional Tebet Timur.
Diakui oleh penjual tahu dan juga tempe, tadi mereka mulai menjajakan sekitar pukul 5 waktu Indonesia Barat.
Dan di salah satu penjual tahu dan juga tempe ini sudah habis terjual di pukul 8 waktu Indonesia Barat.
Padahal pengakuan dari penjual sendiri tadi pihaknya membawa stok yang cukup banyak begitu, Ferdi.
Hampir 50 kg untuk tempe dan juga sekitar 8 dirijen ataupun.
8 ember besar untuk tahunya sendiri dan sudah habis dalam 3 jam penjualan.
Sementara di pasar tradisional Tebet Timur tadi sekitar pukul 9 hingga 10 waktu Indonesia Barat.
Terlihat hanya tersedia sedikit stok tahu dan juga tempe yang tersisa.
Untuk di pasar tradisional Tebet Timur ini memang ada kenaikan harga untuk tahu.
Dan untuk tempenya sendiri tidak ada kenaikan harga, namun diakui oleh penjual.
Ini memang ada.
Penyesuaian ukuran ataupun penyusutan ukuran dari tempe itu sendiri.
Kalau untuk tahu, kenaikannya ini bervariasi, Ferdi, antara Rp1.000 hingga Rp2.000.
Ini kalau dari tahu kuning sendiri disebutkan oleh penjual satu kantongnya.
Semula Rp8.000 menjadi Rp9.000 per kantongnya.
Kemudian untuk tahu putih dan juga tahu coklat yang semula dibanderol dengan harga Rp5.000 per kantongnya.
Naik menjadi Rp6.000.
Kemudian untuk tahu Cina sendiri naik dari harga Rp8.000 menjadi Rp10.000.
Sementara untuk tempenya sendiri diakui oleh penjual harganya tetap sekitar Rp5.000 per papannya.
Namun ada penyusutan ukuran dari yang semula ukurannya 1230 menjadi ukurannya 1225.
Namun meskipun tadi ada kenaikan harga untuk tahu dan juga penyusutan ukuran untuk tempe.
Kalau kita melihat dari yang tadi saya sampaikan, tidak mengurangi daya minat ataupun minat dari para pembeli tahu tempe.
Buktinya tetap habis, laku terjual karena memang selama 3
Hari penuh ini masyarakat kesulitan mendapatkan stok tahu dan juga tempe imbas dari pengrajin tahu dan juga tempe.
Yang mogok produksi selama 3 hari penuh akibat kenaikan harga bahan baku kedelai di pasaran.
Kalau kita melihat lebih jauh lagi, Ferdi, memang harga bahan baku kedelai ini naik.
Naiknya pun cukup signifikan dari yang tahun lalu ini hanya di kisaran Rp8.000 hingga Rp9.000 per kilogramnya untuk harga bahan baku kedelai.
Ini naiknya mencapai.
Rupiah per kilogramnya, bahkan di beberapa tempat nyaris menyentuh angka Rp12.000 per kilogram.
Inilah yang kemudian membuat para pengrajin tahu dan juga tempe mogok produksi sementara.
Dan kenaikan harga bahan baku kedelai ini memang tidak dapat terhindarkan karena Indonesia sendiri diakui oleh Gabungan Koperasi Tahu Tempe Indonesia atau Gakoptindo.
Masih sangat bergantung kepada impor bahan baku kedelai.
Dari kebutuhan kedelai.
Di Indonesia satu tahunnya yang disebut oleh Gakoptindo mencapai 3 juta ton dalam satu tahun.
Kemudian kalau kita melihat dari Amerika Serikat sendiri, harga bahan baku kedelainya naik karena beberapa faktor, Ferdi, mulai dari faktor cuaca.
Kemudian juga ada kenaikan dari sewa lahan dan juga ada kesulitan untuk tenaga kerjanya sendiri.
Hanya adanya gangguan produksi dari negara asal bahan baku kedelai dari Amerika Serikat tersebut.
Tapi juga ada peningkatan permintaan dari sejumlah negara, salah satunya dari China yang disebut kebutuhan kedelainya meningkat karena memang tidak hanya digunakan bahan baku kedelai itu untuk manusia.
Tapi juga sebagai salah satu bahan baku utama makanan ternak seperti itu.
Dan ada beberapa solusi yang kemudian sama-sama dicari dan juga bagaimana.
Agar kemudian harga dari bahan baku kedelai ini dapat ditekan semaksimal mungkin.
Ini salah satu usulannya adalah mencari inovasi pengganti kedelai sebagai bahan baku tahu dan juga tempe.
Kemudian juga ini dari kumpulan gabungan koperasi pengusaha tahu dan juga tempe Indonesia berharap adanya koordinasi agar keran impor diatur sesuai dengan kemampuan Kementerian Pertanian dalam menyediakan kacang kedelai dari petani.
Kemudian juga ada harapan akan adanya subsidi kepada para pengrajin tahu dan juga.
Di pasar tradisional Tebet sendiri untuk ketersediaan tahu dan juga tempe menurut penjual masih aman dan juga untuk besok pun stoknya masih akan terus tersedia.
Harapannya hal ini dapat terus ditekan agar kemudian harga bahan baku kedelainya dapat kembali normal dan tidak memberatkan para pengrajin tahu dan juga tempe. Ferdi.
Baik, Nabila Putri, kita tahan dulu, kita bergeser sekarang ke Bandung. Ada
Mita Handayani di sana.
Mita, kalau di Jakarta ada penyesuaian harga dan juga ukuran untuk tahu dan tempe yang sempat hilang di pasaran.
Di Bandung bagaimana? Apakah hari ini juga sudah mulai dijual kembali atau juga ada penyesuaian harga dan ukuran juga di sana?
Ya, selamat siang Ferdi. Untuk di Kota Bandung sendiri tadi kami sempat melakukan pengecekan ke beberapa pasar, di antaranya
Di antaranya ke Pasar Cihapit dan juga ke Pasar Kosambi.
Nah, dari pantauan kami di pasar tersebut, untuk pasar Cihapit dan juga di Kosambi, ini sudah terlihat ada penjualan dari tahu dan tempe.
Jadi setelah sebelumnya para produsen di Jawa Barat mogok selama 3 hari, otomatis mereka tidak melakukan penjualan.
Namun memang ada juga Ferdi yang melakukan penjualan di hari Senin sampai Selasa karena mereka mengaku ada stok di hari Minggu seperti itu.
Jadi sisa di hari Minggu itu.
Dijual di hari Senin sampai Selasa.
Namun memang diakui oleh mereka itu tidak cukup sampai dengan hari Rabu, sehingga memang mereka tidak melakukan penjualan di hari Rabu kemarin.
Nah, hari pertama ini setelah para produsen mogok 3 hari lalu, para pedagang di Pasar Cihapit dan juga Kosambi ini mengaku walaupun memang penjualan mereka ini seperti biasa,
Tapi menurut mereka ini suplai yang diberikan.
Oleh para produsen itu dibatasi.
Untuk misalnya tadi kami di Pasar Cihapit, biasanya pedagang tahu dan tempe ini dalam sehari ini memesan 30 bungkus.
Bungkus dari tahu dan 30 untuk tempe seperti itu.
Namun karena dibatasi, mereka hanya dibatasi 20 bungkus tahu dan 20 tempe seperti itu.
Nah, untuk kenaikan harga sendiri itu memang ada penyesuaian, Ferdi.
Satu biji tahu itu kenaikan harganya Rp100, baik ukuran besar maupun ukuran kecil.
Jadi apabila satu bungkus yang berisi 10 biji itu memang ada kenaikan Rp1.000.
Namun untuk tempe sendiri untuk satu papannya, menurut para pedagang, satu papan yang kurang lebih beratnya itu 500 gram setengah kilo.
Itu 10.
Rupiah dijualnya. Dan saat ini menurut mereka itu kurang dari 500 gram untuk satu papan, seperti itu, Ferdi.
Jadi memang ada penyesuaian di Bandung, ada kenaikan harga untuk tahu dan tempe. Apabila di Pasar Kosambi sendiri.
Tadi ini memang untuk tahu ada kenaikan, tapi untuk tempe itu tidak ada kenaikan karena memang ukuran tempe yang diperkecil. Seperti itu, Ferdi.
Semoga tidak hilang lagi ya di pasaran ya, dan stoknya sudah mulai aman begitu.
Terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Mita Handayani dari Bandung, Jawa Barat, dan sebelumnya ada Nabila Putri dari Jakarta.
Terima kasih teman-teman, selamat kembali bertugas.